Pemimpin FPI Rizik Syihab menuduh Kementerian Luar Negeri turut terlibat dalam upaya pemenangan salah satu calon presiden.
Ini disampaikan Rizik dalam video yang diunggah ke laman YouTube pekan lalu.
Pernyataan Rizieq ini dibantah Kementerian Luar Negeri. Direktur Perlindungan WNI Lalu Muhammad Iqbal yang bersama Menlu saat itu mengatakan.
Bahwa kunjungan Retno ke Arab Saudi dilakukan dalam rangka peresmian gedung pelayanan publik satu atap di kota Jeddah.
Menlu bahkan memerintahkan kepada Pokja Pemilu Luar Negeri yang berada di bawah Sahli Manajemen.
Itu untuk membuat edaran sudah dua kali dikirimkan edaran ke seluruh perwakilan.
Yang meminta untuk memastikan agar seluruh staf perwakilan bersikap profesional, netral, dan integritas.
Jadi sekali lagi tidak benar.
Bahwa Menlu dengan satu cara maupun lain cara pernah meminta kepala perwakilan untuk memenangkan satu calon presiden.
Sebelumnya Rizik mengatakan mendapat laporan dari sejumlah pendukungnya di Jeddah, Arab Saudi.
Bahwa Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengajak staf Kedutaan Besar dan KJRI untuk memenangkan pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Ini dinyatakan Rizieq dilakukan saat Retno melakukan kunjungan ke Arab Saudi awal Maret lalu.
Rizik menyebut ajakan Retno merisaukan staf kedutaan besar dan konsulat jenderal di Saudi.